Agenda sidang terdakwa Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf hari ini diselenggarakan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yaitu berupa pemeriksaan saksi.
Pemeriksaan ajudan dan ART dipisahkan atas permintaan penasihat hukum terdakwa.
Agar tidak ada yang saling mengubah keterangan.
Dalam persidangan, saksi Romer yang merupakan ajudan terdakwa FS.
Memeragakan situasi di dalam rumah dinas Duren 3 ketika.
Ketika ia masuk beberapa saat setelah penembakan.
Peragaan dibantu oleh saksi lain yaitu Daden, Prayogi, dan Farhan.
Saksi Romer menunjukkan apa yang dilakukan terdakwa Kuat dan Ricky Rizal.
Setelah baru saja terjadi penembakan.
Kedua terdakwa hanya berdiri di dekat korban yang sudah terbaring.
Menurut keterangan Romer, terdakwa Ricky dan Kuat hanya diam tanpa bercerita apa pun.
Saat itu Romer juga mendengar suara PC menangis dari dalam kamar.
Pada saat saudara mendengar tembakan.
Saudara sempat di luar dan mencari sumber sampai Sampai akhirnya masuk ke dalam. Akhirnya masuk ke dalam.
Saudara mendengar lebih dari 5 suara tembakan. Betul, yang mulia.
Ketika saudara masuk ke dalam.
Saudara bertemu dengan saudara kuat, terdakwa Ferdi Sambo.
Dan saudara pada saat itu sedang memegang senapan.
Dan saudara kaget ketika melihat saudara Ferdi Sambo keluar.
Tidak lama kemudian saudara masuk ke dalam rumah.
Saudara melihat ada terdakwa Ricky.
Ada terdakwa Richard.
Ada terdakwa Kuat Ma'ruf.
Dan saudara melihat tidak lama kemudian.
Saudara melihat korban sedang tertelungkup.
Betul, Yang Mulia.
Kemudian saudara coba ceritakan selanjutnya.
Kemudian saya masuk ke dalam.
Saya bertemu dengan Richard.
Saya tanya Richard ada apa?
Jawabnya saya cuma saya refleks bang, itu aja.
Setelah itu Bapak Ferdi Sambo masuk.
Di situ dia mau nyikut saya.
Sambil berkata, kalian tidak bisa jaga ibu.
Setelah itu Pak Efes masuk ke dalam jemput ibu.
Saya mendahului keluar.
Terus Pak Efes keluar bersama ibu.
Kemudian disusul dengan Bang Riki keluar juga.
Sampai di luar saya mendengar.
Ada perintah dari Pak Efes untuk.
Kepada Bang Riki untuk mengantarkan Ibu kembali ke Saguling.